Hari pemungutan suara Pilkada serentak 9 Desember kemarin berjalan relatif lancar meski menyisakan sejumlah catatan.
Di antaranya temuan Bawaslu mengenai petugas KPPS yang positif namun masih berada di TPS dan sejumlah pelanggaran protokol kesehatan lainnya.
Lalu bagaimana evaluasi pelaksanaan protokol kesehatan pada saat pemungutan suara pilkada?
Kita akan membahasnya dan evaluasi pelaksanaan pilkada serentak ini yang berlangsung di tengah pandemi bersama dengan Komisioner KPU.
Idewa Kadewiarsaraka Sandi, kemudian anggota Bawaslu Rahmat Bagja dan epidemiolog UI Pandu Riono.
Selamat malam Bapak-Bapak.
Malam, Mbak.
Selamat malam, Mbak.
KPU dan Bawaslu sangat sibuk sejak kemarin. Terima kasih sudah meluangkan waktu untuk berbicara mengenai hal yang sangat penting.
Dalam kondisi pandemi kali ini? Saya ke Pak Bagja terlebih dahulu.
Kemarin sempat disebutkan adanya temuan petugas KPPS yang positif tapi masih berada di TPS.
Saat ini seperti apa, Pak?
Itu masuk dalam catatan khusus dalam kejadian di TPS.
Sehingga kemudian nanti kita akan rekomendasikan kepada KPU untuk tidak terjadi lagi kejadian-kejadian seperti ini.
Dan kemudian juga yang teman-teman yang positif ini harus sudah diisolasi.
Secara detail seperti apa, Pak Bagja?
Apakah mereka memang tidak mengetahui mereka positif datang ke TPS?
Atau mereka sudah tahu tapi tetap datang ke TPS?
Sudah tahu tapi tetap datang ke TPS.
Ini jadi catatan bagi kami.
Dan kemudian juga ini kan sudah kita ingatkan kepada teman-teman baik teman-teman KPPS maupun pengawas PPS.
Jika terjadi positif ataupun reaktif terhadap rapid bisa diisolasi.
Dan kemudian bisa dicari penggantinya.
Nah, inilah PR-PR kami sebagai penyelenggara.
Dan kemungkinan kita harus cek juga apakah memang sudah dicari penggantinya pada saat itu.
Jumlahnya Pak secara real hingga saat ini yang terdata berapa Pak petugas KPPS yang teridentifikasi positif dan masih bertugas?
Sebentar Mbak ya, belum sebentar.
Oke, sambil menunggu Pak Bagja melihat data, saya boleh ke KPU terlebih dahulu, ke Pak Dewa.
Pak Dewa, adanya temuan petugas KPPS.
TPS yang berada di TPS berpotensi beresiko menularkan virus COVID-19.
Apakah ada tindak lanjut tracing? Apakah KPU mendorong arah ke sana?
Baik, terima kasih Mbak Elvira, Pak Bagja yang saya hormati, Pak Pandu.
Jadi begini, pertama saya berbicara soal aturan ya.
Kami telah mengatur baik dalam peraturan KPU maupun di dalam surat kami ya.
Yang kami tujukan sebelum pemungutan.
Dan perhitungan suara itu sudah kami kirimkan ke daerah gitu.
Nah, pada prinsipnya terhadap petugas KPPS ya, itu tentu ya yang positif COVID tidak diperkenankan untuk melaksanakan tugas.
Nah, memang ada ya petugas yang hasil rapidnya reaktif, tetapi kemudian dilanjutkan dengan swab ya, dengan swab gitu.
Nah, mungkin nanti Pak Bagja ya dari hasil pengawasan Bawaslu bisa menjelaskan.
Di TPS mana saja kejadiannya itu terjadi.
Dan bagaimana rekan kami ya, jajaran di pengawas TPS itu mengetahuinya ya, apakah melakukan tracing ke lembaga atau instansi yang melakukan pengetesan ya, atau bagaimana gitu.
Nah, ini jadi menurut saya sangat penting ya, karena jika ini terjadi tentu perlu tindak lanjut ya.
Saya sepakat mungkin nanti Pak Pandu bisa.
Saya menambahkan untuk mencegah ya situasi yang tidak kita inginkan ya.
Namun demikian, kami juga mendapat laporan ya dari sejumlah daerah.
Jadi di suatu daerah ya, kalau tidak salah di Provinsi Sulawesi Utara ya, itu ada juga petugas pengawas TPS ya yang positif dan kemudian ditarik gitu ya.
Jadi upaya-upaya itu sudah berjalan sebetulnya di lapangan.
Jadi nanti tentu setelah ini kami bisa berkoordinasi antara KPU.
Dengan Bawaslu jika memang itu terjadi, di mana ya, dan bagaimana perkembangan.
Aturan kami dan upaya-upaya kami itu sudah dilakukan ya.
Bahkan kami sudah mengatur dari 7 jumlah petugas TPS itu, KPPS itu ya, jika ada yang berhalangan karena positif COVID itu dilarang bertugas dengan 5 orang masih bisa dilakukan.
Itu sudah diatur.
Dan jika masih kurang hari H.
Itu bisa dibantu oleh PPS atau PPK yang mengkoordinasikan di lapangan.
Nah, terhadap hal ini tentu kami perlu ya pelajari lebih lanjut untuk bisa mengambil langkah-langkah dalam waktu dekat ini.
Saya kira demikian, Mbak Elvira, terima kasih.
Pak Dewa, jika kemudian kita berharap tidak, tapi jika ada petugas KPPS, yaitu penyelenggara ad hoc yang berada di bawah KPU, terpapar COVID-19.
Pasca menjalankan tugas pada saat proses pemungutan suara kemarin.
Apakah kemudian tindak lanjutnya?
Ini berada di bawah tanggung jawab KPU.
Atau seperti apa, Pak?
Karena beberapa kasus pemilu sebelumnya kita tahu bagaimana rentannya petugas KPPS ini.
Kami sebetulnya sudah sangat intensif berkoordinasi dengan Satgas ya.
Baik di pusat maupun di daerah.
Bahkan alternatif alternatif mitigasinya juga sudah disiapkan ya.
Saya ikut langsung ya berkoordinasi.
Baik melalui rapat-rapat melalui media daring maupun dalam beberapa kesempatan saya hadir langsung ya.
Sambil juga melakukan sosialisasi begitu.
Nah, tentu ya KPU bertanggung jawab dalam fungsi koordinasi.
Tetapi tentu di tingkat penanganan ya tentu ada Satgas COVID di masing-masing daerah.
Ada juga dinas kesehatan dan pihak rumah sakit yang telah dimanage sedemikian rupa oleh pemerintah begitu ya.
Nah, hari ini memang kami standby di kantor, saya baru saja pulang ya.
Kami belum mendapat.
Laporan ya tentang situasi terakhir.
Apakah di TPS TPS yang tadi ya informasi yang disampaikan itu memang ada petugas kami yang demikian atau tidak.
Ya, tentu ini kami akan menjadikan satu perhatian ya, sebab tahapan rekap ini kan masih berjalan ya.
Dan sesuai dengan hasil RDP di mana Pak Bagja juga hadir, saya ini juga sampaikan.
Kami juga sudah bersurat kembali kepada daerah-daerah untuk menegaskan.
Pentingnya semua pihak yang hadir di lingkungan TPS itu, ya di area TPS itu maupun pada saat rekap itu mematuhi protokol kesehatan.
Dan ini adalah komitmen kita bersama yang juga sudah kami tindaklanjuti begitu, Pak Elvira.
Baik, komitmen itu memang penting, tapi prakteknya di lapangan apakah kita bisa menepiskan potensi klaster pilkada akan muncul atau tidak?
Pak Pandu, saya minta perspektif Anda.
Usai jeda, Newscast akan kembali sesaat lagi.
Terima kasih Anda masih bersama kami. Saya ke Pak Pandu.
Sekarang menyambung apa yang saya tanya sebelum jeda tadi, Pak Pandu, bagaimana Anda melihat kemarin proses pemungutan suara berlangsung?
Di berbagai wilayah?
Ya, Pak Pandu.
Ya, jadi.
Saya lihat sih kelihatannya tertib ya.
Dalam pengertian bahwa ini yang dari TV saja, yang dari berita.
Tapi saya mendengar kok ada juga masalah-masalah seperti petugas TPS yang terinfeksi masih bertugas.
Ini menurut saya sangat berisiko sekali.
Dan juga banyak kegiatan-kegiatan setelah perhitungan banyak yang gembira sekali gitu kan.
Kadang-kadang ini kan pilkada ini kan kegiatannya kan sejak awal terus sampai sekarang udah masih terus berlangsung nih sampai nanti pelantikan gitu.
Jadi banyak sekali kegiatan-kegiatan yang menurut saya masih potensial untuk meningkatkan risiko penularan.
Seharusnya tetap waspada dalam situasi seperti ini.
Pelaksanaan kemarin menurut Anda sudah menunjukkan semangat kewaspadaan itu atau tidak?
Ya, saya kira kalau saya
Apresiasi dengan teman-teman petugas TPS ya, semua dari pihak KPU, dan itu kelihatannya berusaha dan tertib kelihatannya.
Dan ini yang menurut saya dalam suasana yang era pandemi ini ternyata teman-teman dari petugas KPU sudah menunjukkan sikap yang tanggung jawab gitu.
Jadi walaupun hanya beberapa laporan, belum semuanya gitu bisa seperti itu.
Baik, berarti ada apresiasi bagi penyelenggara pemilu di sana.
Saya ke Pak Bagja terlebih dahulu untuk melanjutkan jumlah datanya, Pak.
Apakah sudah bisa dipastikan?
Sudah, Mbak, 1.172 TPS.
27 di TPS.
Oke, jumlah petugas KPPS-nya?
di tps pak di seribu satu ratus tujuh puluh dua
Jadi kemungkinan kalau satu per TPS.
Atau dua per TPS ya bisa dikali lebih dari itu.
Tersebar di wilayah mana saja, Pak?
Kalau sebaran wilayahnya masih dalam proses.
Yang paling ini ada di Sulawesi Utara tadi sudah disebutkan oleh Pak Dewa.
Yang TPS positif COVID masih datang ke TPS, Sulawesi Utara.
Kemudian beberapa daerah yang
Lain juga ada.
Kemudian juga 1.454 TPS tidak menyediakan fasilitas cuci tangan.
Kemudian juga ini.
Tapi yang lain adalah masalah perlengkapan TPS yang tidak ada.
Sejauh ini telah dilaksanakan proses sesuai dengan protokol kesehatan.
Baik, kita apresiasi apa yang dilakukan oleh penyelenggara.
Penyelenggara tingkat bawah nih, Mbak.
Ada isu lainnya?
Tingkat partisipasi pemilih yang mungkin saja menurun karena kondisi pandemi.
Bawaslu apakah memantau ini juga?
Jadi meningkat, Mbak.
Tapi belum, ini belum keseluruhan ya.
Kemungkinan akan ada pengurangan ataupun penambahan.
Semoga sih tidak ada pengurangan dari itu.
Tapi ini kalau dihitung dari kemarin.
Kemarin, menurut data kemarin ya.
Masih menunggu berarti.
Pak Dewa, kalau KPU sendiri melihat bagaimana partisipasi.
Masyarakat dalam pilkada kemarin?
Ya, memang kami telah menerima sejumlah data ya.
Tetapi tentu KPU karena kami yang akan mengumumkan hasil resminya tentu harus menunggu tahapan ya.
Jadi setidaknya akan bisa diketahui ketika rekap di kabupaten kota itu selesai ya.
Setelah semua data itu masuk, ya tentu akan kami sampaikan kepada publik gitu ya.
Nah, pertama ya.
Pertama saya mengucapkan terima kasih kepada Pak Pandu ya.
Jadi beliau ini banyak sekali memberikan masukan ya.
Sejak kami menyusun PKPU ya.
Begitu ya Pak Bagja ya.
Banyak diberikan masukan.
Kami berusaha keras ya.
Kami berusaha keras.
Kemarin saya penuh di lapangan.
Jadi kami juga berterima kasih kepada masyarakat pemilih.
Ternyata tertib ya.
Datang ke TPS.
Kemudian mengikuti himbauan kami untuk tidak datang secara bersama-sama ya.
Menjaga jarak dan lain sebagainya.
Saya lihat ini situasi yang luar biasa ya.
Dibandingkan dengan kondisi-kondisi sebelumnya.
Nah, tentu ya.
Jika terdapat beberapa hal.
Yang disampaikan oleh Bawaslu.
Tentu kami berharap nanti kita bisa cek datanya ya.
Karena ini untuk satu kepastian ya di lapangan.
Nah, ke depan.
Ini penting sekali ya.
Tahapan rekap saat ini sedang berjalan di kecamatan.
Kemudian lanjut ke Kabupaten.
Tetapi tentu rekap ini tidak.
Akan melibatkan masyarakat ya.
Sebagaimana halnya pada saat pemungutan dan penghitungan suara.
Meskipun ada perwakilan para pihak.
Dan pada kesempatan yang baik ini kami tetap himbau untuk mematuhi ketentuan.
Sehingga kita tetap sehat.
Dan juga proses rekapitulasi itu akan berjalan dengan baik dan lancar.
Memang kalau dari Satgas ya.
Kalau tidak salah.
96% lebih ya kalau.
Kita berbicara kepatuhan terhadap protokol kesehatan. Mudah-mudahan.
Ini sebagai inspirasi untuk kita bersama-sama menegakkan ya.
Disiplin protokol kesehatan di lapangan.
Selanjutnya saya akan bertanya kepada Pak Dewa lagi.
Di Mataram, Pak.
Ada kasus di mana pasien yang dirawat di rumah sakit.
Tapi tidak bisa memberikan suara secara langsung.
Sehingga diwakilkan melalui sambungan telepon.
Apakah kemudian hal seperti ini dibenarkan?
Kita akan berbincang usai.
jadi kami akan kembali sesuai

Newscast, saya ke Pak Dewa lagi.
Pak Dewa, di Mataram.
Rumah Sakit Umum Daerah Kota Mataram.
Ada pasien yang dirawat di sana.
Tidak bisa menggunakan hak pilih secara langsung.
Sehingga sistemnya diwakilkan melalui sambungan telepon.
Disampaikan kepada petugas KPU.
Yang kemudian melakukan pencoblosan.
Apakah hal
seperti ini bisa dibenarkan dalam proses pemungutan suara?
Pada prinsipnya tentu pertama.
Perlindungan terhadap hak pilih itu adalah hal yang prinsip.
Karena itu adalah hak konstitusional warga negara.
Itu yang pertama.
Kemudian yang kedua.
KPU berkomitmen untuk memberikan pelayanan.
Pada pasien ya yang dirawat di rumah sakit.
Nah, tentu ada mekanisme di situ ya.
Jadi menurut aturan.
Kpps.
Datang ke rumah sakit atau ke tempat isolasi dilakukan.
Kemudian didampingi oleh saksi dan juga ada pengawas di situ.
Nah, jika tidak memungkinkan ya.
Memberikan suara mencoblos secara langsung ya.
Karena ini adalah masalah kesehatan yang sangat penting ya.
Untuk menghindari risiko.
Itu dimungkinkan untuk melalui pendamping ya.
Jadi ada formulir pendamping.
Ya, orang yang dipercaya oleh pemilih yang bersangkutan dengan ketentuan adalah merahasiakan pilihannya.
Sesuai dengan asas pemilu atau pemilihan yang luber dan jurdil itu.
Jadi menurut kami prinsipnya seperti itu.
Jika prinsip prinsip itu sudah dilakukan ya, tentu bagi kami dari sisi aturan itu tidak masalah ya.
Yang penting itu kemudian telah dikoordinasikan ya dengan saksi dan juga dengan pengawas TPS yang ada di lapangan.
Nah, ini argumentasinya begini, jika kemudian dipaksakan ya, mungkin Pak Pandu dari aspek kesehatan bisa menjelaskan.
Dipaksakan diberikan surat suara, apakah nanti surat suaranya itu tidak ada unsur risiko di situ.
Nah, ini normatifnya demikian, tetapi nanti tentu di daerah sudah diambil langkah soal itu.
Kami berharap ini clear ya.
Para pihak sudah mengetahui ya mekanisme yang ada dan kemudian tidak ada yang diuntungkan atau dirugikan ya.
Karena langkah-langkah yang diambil.
Saya kira demikian, Mbak.
Baik, saya ke Bawaslu, Pak Bagja.
Jika kemudian ini menjadi salah satu terobosan bagaimana penyesuaian dilakukan agar suara bisa digunakan.
Apakah ada temuan Bawaslu?
Bagaimana dengan pasien-pasien COVID-19 yang mungkin berada di ruang isolasi, berada di rumah sakit?
Tidak bisa menggunakan hak pilihnya karena keterbatasan.
Sebenarnya aturan PKPU jelas bisa untuk digunakan dengan catatan KPPS datang dengan hazmat misalnya.
Dengan alat pelindung diri yang paling maksimal datang ke rumah sakit.
Nah, kalau didampingi, pendampingnya juga harus pakai alat pelindung diri.
Nah, karena faktor surat suara.
Suara-suara bisa dikhawatirkan.
Sebagai medium dalam medium penyebaran COVID.
Maka tadi yang disebutkan Pak Dewaraka bisa dibenarkan.
Akan tetapi jika melalui pertelepon itu tidak boleh.
Si apa pasien ini harus lihat apa di apa.
Yang diberikan suaranya itu siapa?
Artinya surat suaranya, sorry, suaranya tidak sah atau ada pelanggaran di sana?
Pelanggaran prosedur kalau seperti itu.
Karena tidak harus dilihat oleh yang bersangkutan.
Misalnya dicoblos oleh pendamping ya.
Harus diperlihatkan. Memang tidak boleh dipegang misalnya.
Kalau dengan peraturan apa, dengan protokol kesehatan misalnya ya.
Keberatan teman-teman RSUD kan sehari sebelum pemungutan suara.
Teman-teman RSUD ada yang keberatan terhadap hal ini.
Kemudian ada kebijakan mungkin teman-teman.
KPU. Nah, tapi dengan catatan menurut Bawaslu ya tetap harus disaksikan.
Karena kalau tidak disaksikan, hanya per telepon, itu langsung umum bebas rahasianya tidak ada.
Rahasianya boleh lah, harus dirahasiakan pendamping ya.
Tapi dia harus langsung.
Jadi harus ditampilkan.
Ya, tampilkan coblos oleh pendampingnya.
Ya. Baru kemudian ini.
Dan ini kami punya kejadian juga pelanggaran.
Misalnya ada yang kena stroke, kemarin ada yang kena stroke nih di salah satu daerah.
Kpps datang, ada dua orang anaknya tidak ada di tempat.
Ditelepon oleh yang bersangkutan, yang pasien stroke ini.
Kemudian dicobloskan surat suara dilihat oleh KPPS.
Padahal ini pelanggaran jelas ini.
Nah, inilah yang kemudian jadi permasalahan.
Oke, semoga ini juga menjadi catatan bagi Bawaslu.
Waktu kita sangat tipis sekali, saya beralih ke Pak Pandu.
Pak Pandu, apa yang terjadi kemarin, pesta demokrasi luar biasa.
Di 270 wilayah di Indonesia.
Apakah ini kemudian bisa menjadi tolak ukur bahwa sebenarnya masyarakat kita
Taat dengan protokol kesehatan.
Ya, saya kira kalau lihat kemarin itu ternyata bisa ya.
Jadi petugas TPS, petugas KPU itu sudah berusaha mengikuti apa yang dianjurkan.
Dan tentunya ini harus diikuti terus sampai prosesnya selesai.
Kan ini belum selesai gitu kan.
Walaupun dalam proses kampanye dan sebagainya itu.
Dari laporan Bawaslu banyak terjadi pelanggaran gitu kan.
Mudah-mudahan kan ini.
Suatu peristiwa yang sangat luar biasa menurut saya.
Dan tidak mudah dan cukup mahal menurut saya.
Dan ini yang perlu kita sikapi bersama bahwa bukan hanya petugas KPU saja.
Tapi semua paslon, masyarakat itu ternyata bisa disiplin.
Singkat saja satu menit Pak Dewa.
Karena proses masih akan panjang, rekapitulasi masih berlangsung.
Pada saat penetapan pasangan terpilih, mungkin saja ini menimbulkan euforia.
Bagaimana KPU mengawal proses ini sehingga protokol kesehatan memang menjadi skala prioritas?
Ya, tentu kami pertama memberikan himbauan ya.
Menjelaskan aturannya dan tetap berkoordinasi.
Saya kira koordinasi antara KPU, Bawaslu, dan juga termasuk dengan aparat keamanan ya.
Kepolisian begitu ya, dinas kesehatan itu ya, masuk Satgas juga sangat penting.
Dan masukan masukan dari para ahli seperti Pak Pandu ini tetap kami harapkan.
Untuk memastikan seluruh tahapan ini berjalan dengan baik sampai selesai.
Baik, Pak Dewa, Pak Bagja, Pak Pandu, terima kasih sudah berbagi perspektif bersama kami.
Malam hari ini kita harapkan pesta demokrasi ini berjalan dengan lancar dan tidak menimbulkan klaster pilkada.
Indonesia Newscast akan segera kembali dengan beragam informasi lainnya, tetaplah bersama kami.